Tahun 2017 mendatang, negara Finlandia akan merayakan ulang tahunnya yang ke-100.
Dalam rangka persiapan satu abad kemerdekaannya, Finlandia kini tengah giat mempromosikan diri lewat ajang kebudayaan dan kesenian internasional.
Salah satunya adalah pameran lukisan yang diselenggarakan oleh Kedutaan Finlandia di Indonesia yang bertajuk Flora by Tero Ananoli.
Apa yang unik dari karya seniman asal Finlandia ini?
Koresponden CNN Indonesia Olivia Marzuki melaporkannya untuk Anda.
Wow, saya sedang mengagumi sebuah lukisan yang luar biasa ini yang sebenarnya tidak terbuat dari kanvas biasa.
Melainkan dari bahan dasar batik atau kain batik bekas.
Apa yang membuat lukisan ini begitu istimewa?
Lukisan ini bukan dibuat oleh seniman Indonesia, melainkan seorang seniman asal Finlandia.
Sebuah negara yang mungkin selama ini tidak terlalu terdengar akan seni dan budayanya.
Dalam rangka apa seniman Finlandia

Kita akan cari tahu.
Pameran lukisan ini menampilkan karya terbaru dari seniman kontemporer asal Finlandia, Tero Anna Loli.
Seniman berusia 41 tahun ini telah mengharumkan nama Finlandia di kancah seni global.
Selama 10 tahun terakhir, hasil karyanya dipamerkan di berbagai belahan dunia, termasuk Inggris, Perancis, dan Italia.
Dalam penampilan perdananya di Indonesia, Tero Ananoli membawa
Belasan karya lukisan.
Dipamerkan di dua lokasi, yakni Tugu Konskring Palace dan Grand Kemang Hotel Jakarta.
Oh, this is my first time in Indonesia.

Days, but I can say this is so beautiful country and.
This is like paradise.
Karya seni Tero dikenal unik karena ia selalu menggunakan medium kanvas hasil daur ulang.
Seperti kain bekas taplak meja, spray, dan bahkan gorden.
Kecintaannya pada kelestarian lingkungan juga terlihat dari guratan khas tangannya.
Yang bermanifestasi dalam rupa bunga-bunga, fauna, dan landscape alam yang hijau.
Para pengunjung mengaku terkesan melihat karya seni kontemporer Finlandia ini.
Yang selama ini jarang terdengar di telinga komunitas pecinta seni Indonesia.
Kalau saya pasti yang ini.
Karena yang ini dan dua ini karena saya tadi bilang sama Tero.
Handwriting dia.
Ini mirip-mirip kayak tulisan Jawa.
Saya bilang.
Sanskrit gitu ya? Iya, kayak yang the way he writes his handwriting.
Ya, dan ini juga bagus kan dia incorporate dengan batik.
Seni dan budaya merupakan cerminan sebuah bangsa.
Hal inilah yang mendasari pemerintah Finlandia.
Melalui kedutaan besarnya di Indonesia untuk mendatangkan Tero Aneloli dan lukisannya ke Jakarta.
tahun berikutnya tahun dua ribu tujuh belas
Next year, 2017, will be a very special year for Finland. We will
Celebrate the 100 years of independence of the country.
And to warm up this celebration.
We wanted to bring some Finnish art to Indonesia.
Fact that bringing this exhibition to Indonesia from very far away from Finland.
benar benar mempengaruhi hubungan antara negara
Countries have a very good relationship.
dan kami ingin melakukan hal hal yang sama
Various events take place both in Finland and here in Indonesia and in other countries.
As well. We don't really know all themes yet.

Side, and I believe also in the political.
Side and hopefully something new that we haven't been doing with Indonesians before.
Tahun 2017 mendatang menandai 100 tahun kemerdekaan Finlandia.
Yang beribu kota di Helsinki.
Negara Nordik yang berpenduduk 5,7 juta jiwa ini berharap.
Lebih banyak komunitas internasional yang bisa mengenal Finlandia.
Lewat karya seni dan budayanya.
Krayon ini akan menggambarkan atau mensimbolisasikan.
Persahabatan antara Indonesia dan Finlandia.
Yang dituangkan dalam sebuah kertas panjang ini.
Yang nantinya akan diberikan finishing touch oleh sang artis Mr. Tero.
Saya akan menggambarkan aspirasi saya terhadap hubungan antara Finlandia dan Indonesia.
Sesuai dengan warna krayon ini yang akan digambarkan secara tidak terputus.
Dari Jakarta, Olivia Marzuki, CNN Indonesia.